Harus ganti-gantian dan papa minta aku yang masuk duluan. Papa nih gimana sih? Kok nggak care banget sama calon cucunya? Padahal kan Papa bisa.
Duluan masuk. Udah lama nggak apa-apa. Lagian juga Mbak Andin juga khawatir kan sama gue.
Iya, Mbak khawatir banget sama kamu.
Tapi untungnya janin kamu gak kenapa-napa ya.
Yaudah kalau gitu aku aja yang keluar.
Sekalian nemenin papa.
Jadi gini, Elsa.
Selamat sore, Mas.
Siap, Mas.
Saya mandi dulu.
Ini makanannya udah siap.
Kok rasanya nggak seenak masakan Andin sih?
Harusnya gue suruh dia aja yang masak ya.
Belum pulang, Mas.
Kan tadi Mbak Andin keluar sama papanya.
Harusnya kalau suami udah di rumah tuh dia di rumah.
Kangen ya, Mas?
Barusan cuma nyentuh doang.
Salah denger kali kamu.
Duh, Andin di dalam lagi.
Papa angkat aja deh.
Kamu di mana sih? Jam segini kenapa belum pulang?
Ada apa, Al? Kok marah-marah?
Handphone Andin kok bisa ada di papa?
Ya, tasnya Andin di sini tadi rusak, Papa benerin.
Andin lagi ke rumah sakit sejahtera.
Jenguk Elsa, Elsa pendarahan.
Saya marah soalnya Andin belum pulang.
Papa kan tahu kakinya lagi sakit.
Kamu tenang aja, Al.
Andin sama papa kok. Dia aman, ya.
Tapi kamu juga harus paham.
Seorang suami itu harus menjaga lisannya.
Dan dia juga harus bisa menjaga suasana hati istrinya.
Salam untuk Elsa. Semoga cepat sembuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Lagi yang angkat.
Kalau dia curiga bisa gawat nih.
Kalau Andin nggak boleh balik lagi ke sini gimana?
Bisa rusak rencana gue.
Hak adopsi Rena kan masih 5 bulan lagi.
Lo kenapa mesti pakai marah-marah sih, Al?
Tadi Papa bilang rumah sakit Sejahtera ya?
Kamu kayak sedih dan.
Bingung gitu, ada apa? Saya baru aja.
Dapet telepon, Bu, dari kampung.
Jadi hari ini saya harus pulang, Bu.
Aduh, gimana ya?
Ya udah deh, gak apa-apa.
Semoga anak kamu cepat sembuh.
Saya ikut prihatin ya, Suster.
Suster mau pulang kampung.
Iya, suster mau izin pulang kampung dulu ya.
Suster bakal kangen banget sama Rena.
Rena sama Oma sehat-sehat di sini.
Baik-baik ya, Suster.
Iya, Rena cantik.
Terima kasih sekali lagi, Suster, ya.
Kamu hati-hati di kampung ya.
Hati-hati di kampung ya.
Kalau gitu saya beres-beres dulu ya, Bu.
Kok suster pulang kampung, Ma?
Jadi Rena sama Oma ya.
Jadi gini, Elsa.
Mbak berapa hari ini datang ke sana.
Makamnya Nindi itu hancur.
Ada orang yang sengaja untuk ngancurin makamnya Nindi.
Dan kebetulan juga kalau misalkan masih di sana.
Makamnya Nindi nanti bisa jadi tambah lebih hancur.
Karena di sana itu rawan banjir.
Makanya mau dipindahin.
Kalau makam itu dibongkar.
Berarti ketahuan dong kalau makam itu kosong.
Ini yang ketemu sama Mbak Andin.
Pasti bukan penjaga makam yang waktu itu.
Jadinya dia nggak tahu.
Kalau makam itu kosong.
Dan malah nyuruh-nyuruh pindahin makam.
Sekalian Mbak mau ambil alih semuanya.
Kasian kamu juga lagi sakit kan.
Gue harus gimana? Gue.
Harus jawab apa sekarang?
Andin, kamu tuh sebenarnya mau ngapain sih ke sini?
Ngapain pakai bahas makam segala?
Kamu tahu kan, adik kamu ini habis pendarahan.
Jangan bikin dia jadi stres dong. Kamu.
Malah ngebahas sesuatu yang gak penting sama sekali.
Ya udah kamu istirahat ya, aku keluar dulu.
Sebentar ya, sabar ya. Mama panggil suster.
Anak saya kesakitan, Sus, tolong segera ke sini ya.
Untung aja gue berhasil.
Tapi tiba-tiba dia sakit perut.
Jadi nggak bisa dibahas lagi, Pak.
Dan makanya aku keluar.
Supaya dia bisa istirahat.
Oh gitu, ya udah lain kali aja ngomong sama Elsa soal itu.
Jadi Elsa bukan hanya bohong ke Andin.
Kalau anaknya udah meninggal.
Dan juga mama.
Padahal kan sebenarnya.
Anak itu dibuang ke panti asuhan.
Aku tahu kamu yang ngambil.
Kamu udah tahu kan?
Kalau hubungan kita semakin dekat.
Aku paling gak suka kalau ada pembohong.
Aku kasih bayi itu ke panti asuhan.
Kayaknya dia agak marah.
Jadi lebih baik kamu.
Segera pulang sekarang.
Kamu pulang naik taksi gak apa-apa karena papa belum ketemu sama Elsa.
Salam buat yang lain.
Elsa baik-baik aja kok.
Terima kasih ya, Sus. Terima kasih.
alhamdulillah baik baik aja kok pak
Itu makam kan hasil perselingkuhannya Andin.
Ngapain mesti diurusin sih?
Kok ngomongnya begitu, Ma?
Meskipun sudah meninggal.
Nindi itu cucu kita loh.
Makamnya rusak karena masa kita biarin aja.
Gak boleh gitu dong, Ma.
Ya udah, terserah kamu.
Dari dulu tuh emang semua yang berhubungan sama Andin.
Aku juga mikirin Elsa. Gak cuma Andin loh.
Wah, Ma, bisa nggak berantem di sini?
Aku pusing, aku tuh lagi sakit.
Tadi pas papa masuk.
Nino di luar sama Andin.
Tapi Andin udah mau pulang.
Dulu ya, Pak, situ.
Jangan-jangan nanti Nino yang bakal cerita lagi ke Mbak Andin.
Mereka kan lagi di luar.
Tapi gimana caranya?